Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Senin 15 April
Kita ke berita pertama, Dewan Keamanan Perserikatan Bangsa-Bangsa mengadakan pertemuan darurat.
Pertemuan ini digelar untuk membahas serangan Iran terhadap Israel.
Dalam momen ini, Duta Besar Iran untuk PBB dan Duta Besar Israel untuk PBB sempat terjadi debat panas.
Israel meminta Dewan Keamanan PBB memberikan sanksi kepada Iran.
Sementara Iran menilai PBB gagal menjaga perdamaian. Sadly, no action.
Peristiwa ini diduga dipicu hujan dengan intensitas tinggi pada wilayah tersebut, dengan kondisi tanah yang tidak stabil.

Kini tim SAR gabungan bersama warga masih melakukan pencarian korban tanah longsor di Tana Toraja.
Bupati Tana Toraja Theophilus menyampaikan, hingga kini para korban yang berhasil diidentifikasi berjumlah 18 orang.
Dua orang hingga saat ini belum ditemukan.
Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih 2024, Prabowo Subianto merayakan momen spesial perayaan ulang tahun untuk Titiek Soeharto.
Momen ini diunggah oleh Prabowo Subianto di akun Instagram pribadinya.
Tampak Prabowo bersama Titiek Soeharto juga ditemani anaknya Didit Hediprasetyo hingga adik kandung Prabowo, Hashim Djojohadikusumo.